Gimana menurut kamu?
Makanya gue pura-pura tidur.
Biar nggak ditanya mau pulang ke mana.
Gue juga gak mau pulang ke rumah Sienna.
Yang punya rumah aja nggak jelas ada di mana.
Tapi Ren, gini aja.
Apa pun keputusan kamu.
Mama mendukung kamu.
Kamu itu jangan pernah mempermainkan hati wanita.
Kalau memang nggak ada celah.
Kamu jangan kasih harapan sama Mbak Bella.
Kamu katakan aja yang sejujurnya apa yang kamu rasakan.
Itu aja pesan Mama.
Kamu udah nasihatin aku.
Tapi beneran ya, Ma.
Aku gak ada niatan buat mempermainkan Bella kok.
Nggak ada sama sekali.
Mama percaya sama kamu, Ren.
Hati-hati di jalan.
Ya, aku jalan ya. Ya.
Gak apa-apa ya.
Oke, aman semua.
Barang-barang udah pada dibawa turun.
Udah dicek, Mir. Wah.
Muka kamu tuh kelihatan lelah banget sih.
Minum vitamin dong.
Biar nggak kelihatan capek-capek banget.
Masih ada kan obatnya? Ada.
Jangan ribut, Pak Riza.
Kalau dia terlalu perhatian kayak begini.
Aduh, udah deh, jangan terlalu perhatian.
Perhatian apa, Mir?
Kamu.
Keringetan gitu, Zak?
Beresin mobil, Pak.
emang saya yang keliatan gitu ya
Baru ini saya lihat kamu keringetan gitu ngobrol sama Mirna.
kamu tolong temenin saya ke rumah sakit ya
Eh, sebentar, bentar.
handphone saya ketinggalan saya beli dulu
Kamu tolong panasin aja ya.
Khawatir banget gue sama kondisinya Andin.
Tapi lebih khawatir lagi kalau Pak Riza nyetirnya ke rumah sakit bawa Pak Bos nih.
Pak Riza kan masih capek padahal.
Malah disuruh nyetir.
Makin kecapean kan?
Kayaknya perlu gue kasih kopi dah nih.
Ya bukan cuma buat dia sih.
Biar Pak Bos juga aman kan dalam perjalanannya.
Emang bener saya keringetan ya?
Iya ya bahasa.
Ada tumbler bersih yang nggak dipakai nggak?
Lo kan kalau bikin kopi tuh enak.
Buat kopi buat siapa?
Nanti kopinya dimasukin ke tumbler gitu.
Kopi buat siapa?
Kopi buat siapa?
Kopi buat siapa, cantik?
Gue udah ngomong pelan-pelan nih.
Jadi kipas.
Gue gak dikeburu jalan lagi ntar orangnya.
Pertanyaan Kiki tadi dicuekin, belum dijawab tuh.
Eh, itu.
Lah, Mbak Mirna!
Ih, udah minta tolong bikinin kopi.
Kitanya nggak dijawab.
Ini pasti ada yang disembunyiin dari Mbak Mirna nih.
Batu bata di dalam peti.
Jatuh cinta menyenangkan hati.
Pak Rija mau jalan lagi?
Iya, ini lagi nunggu Pak.
Malah ada Uya sama Boim lagi.
Makin malu dah gue ngedeketin Pak Rija.
Gimana cara kasih kopinya ya?
Ayang Kiki gua.
Aduh, ini Kiki ngapain sih pakai nyusul gua?
Kayaknya gue kagak jadi deh ngasih kopi ini ke Pak Rija.
Kok muka lu kayak agak-agak grogi begitu?
Ada apa ya?
Kayaknya ada yang malu-malu nih.
Tapi malu sama siapa ya?
Oh, udah pasti.
Ngebet banget mau masuk.
Sabar napa?
Kiki ke sini itu masih kepengen tahu.
Visi misinya Mbak Mirna ke sini itu apa belum terpecahkan.
Kira-kira apa tuh?
Ini dia tumblernya.
Ah, Kiki tahu.
Pasti tadi minta Kiki dibikinin kopi terus dimasukin ke tumbler ini, pasti mau dikasih ke Pak Riza.
Kasih aja ke Pak Riza.
Biar diminum sama Pak Riza, nanti selama perjalanan nemenin Mas Al, matanya melek.
Terus? Nih, udah gak usah malu-malu dong.
Jangan malu-malu, ini namanya perhatian.
Udah kasih, ngapain sih malu-malu?
Pak Rija, ini tadi kopi dibuatin biar melek di perjalanan.
Jadi aman nganterin Pak Bos.
Terus juga aman nanti pas ngejenguk Andin.
Ada pepatah mengatakan.
Ke Cibatu lewat Cijalu.
Sampai Cibatu ketemu harimau.
Di saat yang satu malu-malu.
Eneng yang satu mau mau.
Udah terus terang aja.
Pak Riza, jangan lupa diminum ya.
Makin kenceng lo keringetnya.
Ke rumah apa gimana?
Ya enggak lah, Pa.
Kan persoalannya Elsa aja belum selesai.
Minta maaf juga enggak?
Dia lagi tidur nyenyak begitu, Ma.
Kita juga mau nganterin ke rumahnya Sienna juga bingung juga kan.
Kondisinya Sienna belum jelas juga, Ma.
Masa kita antarin ke rumah Sienna?
Gimana menurut kamu?
Makanya gue pura-pura tidur.
biar enggak ditanya mbak
Biar nggak ditanya mau pulang ke mana.
Gue juga gak mau pulang ke rumah Sienna.
Yang punya rumah aja nggak jelas ada di mana.
Aku masih belum bisa ngelupain soal kebakaran itu.
Kok bisa ya?
Apalagi sekarang keberadaan Sienna masih belum ditemuin.
Padahal aku sempat berantem sama dia.
Barusan kamu ngomong.
Kamu berantem sama Sienna?
Ada apa sih, No? Kok bisa berantem sama Sienna?
Kirain mama masih di kamar.
Kamu pikir mama gak dengar tadi kamu ngomong?
Apa aku jujur sama mama nggak?
Soal kejadian antara aku dan Sienna.
Tapi aku juga gak mau kalau nambah pikirannya mama.
Kamu kenapa sih bisa berantem sama dia?
Tolong deh jangan ada yang kamu sembunyiin dari mama ya.
Kalau ada hal-hal yang penting, kamu harus sampaikan ke mama.
Jangan sampai itu jadi bumerang buat kita berdua nantinya.
Mama sih lebih seneng kalau kamu bisa ceritain dari awal.
Jadi mama tahu kondisinya.
No.